Presiden Joko Widodo mengumumkan Provinsi Kalimantan Timur akan menjadi lokasi ibu kota baru Republik Indonesia.
Keputusan ini telah diambil berdasarkan proses kajian yang matang yang dilakukan pemerintah.
Presiden Joko Widodo mengumumkan Provinsi Kalimantan Timur akan menjadi lokasi ibu kota baru Republik Indonesia.
Alasan utama pemerintah memindahkan ibu kota ke Kalimantan Timur karena sudah terlalu beratnya beban yang ditanggung oleh Pulau Jawa secara umum dan Jakarta secara khusus.
Pemindahan ibu kota ke Pulau Kalimantan diharapkan mampu melancarkan pemerataan pembangunan di luar Jawa.
Menyimpulkan bahwa lokasi ibu kota baru yang paling ideal adalah di sebagian Kabupaten Penajam Paser Utara.
Dan sebagian di Kabupaten Kutai Kartanegara, Provinsi Kalimantan Timur.
Kepala Bappenas Bambang Brodjonegoro menyampaikan pemerintah telah memiliki lahan sendiri seluas 180.000 hektar.
Untuk tahap pertama pemindahan pusat pemerintahan, Bappenas membutuhkan lahan seluas 42.000 hektar.
Lahan itu untuk memulai pembangunan infrastruktur dasar seperti jalan, drainase, sumber daya air. Sebab.
Dan gedung pemerintahan.
Pemerintah menargetkan rancangan undang-undang pemindahan ibu kota selesai dan disahkan menjadi undang-undang di tahun 2020 mendatang. 2020 akhir kita sudah mulai konstruksi, kita harapkan paling lambat 2024 proses pemindahan sudah dilakukan.
Secara umum, Gubernur Kalimantan Timur menyampaikan wilayahnya telah siap dijadikan ibu kota baru.
Pemindahan ibu kota dinilai akan berdampak positif terhadap pertumbuhan ekonomi di Kalimantan Timur.
pemindahan ibu kota timur dan provinsi lain di sekitarnya
Kami semua siap, masyarakat siap, pemerintah daerah siap.
Dan kita akan melakukan koordinasi dengan dua wali kota, Samarinda dan Balikpapan.
Kemudian Bupati Kutai Kartanegara dan Bupati Penajam Paser Utara.
Untuk proses perpindahan dan pembangunan ibu kota baru di Kalimantan Timur.
Pemerintah membutuhkan dana sebesar Rp466 triliun.
9% di antaranya akan didanai dari APBN berjalan.
Sedangkan sisanya pemerintah akan menggandeng pihak swasta serta BUMN.
Presiden Jokowi menilai pemindahan ibu kota ke Kalimantan.
Tidak akan berdampak negatif terhadap pertumbuhan ekonomi Jakarta.
Ke depan, Jakarta akan dijadikan pusat bisnis dan perekonomian Indonesia yang berskala internasional.
Salah satu alasan pemindahan ibu kota adalah
Supaya adanya pemerataan. Lalu benarkah alasan pemerataan tersebut menjadi narasi yang tepat untuk digaungkan?
Sedangkan untuk mencapai pemerataan mungkin kata kuncinya adalah pembangunan SDM dan infrastruktur.
Dan untuk mengulas tema Prime News malam ini, langsung saja saya sapa narasumber yang sudah ada di studio.
Yang pertama ada Bang Fadil Hasan, ekonom Indef.
Selamat malam Bang Fadil, terima kasih sudah hadir malam ini.
Yang kedua ada Bang Robert Endi Jaweng, Direktur Eksekutif KPPOD atau Komite Pemantauan.
Pelaksanaan otonomi daerah.
Robert, terima kasih.
Sudah datang malam ini bersama kita.
Dan Deputi 4 Kantor Staf Kepresidenan Mas Eko Sulistyo.
Dan juga di sambungan telepon kita juga sudah terhubung dengan pengamat tata kota dari Institut Teknologi Kalimantan.
Ada Pak Farid Nurrahman.
Selamat malam Pak Farid.
Ya, selamat malam Pak Farid, kita sudah tersambung.
Sebelum kita mengelaborasi ini lebih lanjut, saya ke Mas Eko dulu.
Mas Eko, akhirnya teka-teki daerah atau terjawab ya.
Kemarin kan memang banyak spekulasi.
Gimana sih menjelaskan ini akhirnya kemudian diumumkan oleh Presiden hari ini dan semua respon dari khususnya daerah yang ditentukan ini menyatakan siap untuk memulai langkah-langkah besar ini.
Saya mengambil anu ya apa?
Langkah, dua langkah ini ya.
Dua langkah supaya kesemuanya nanti bisa terlihat secara jelas.
Jadi pengumuman presiden pada siang hari ini sebenarnya satu langkah strategis lagi, satu tahapan lagi.
Artinya setelah ada kajian ya, dan kemudian sekarang pemerintah menentukan.
Nah, menentukan titik lokasi yang tadi sudah disampaikan oleh Presiden di dua kabupaten di.
Di Kalimantan Timur.
Ini akan menentukan langkah berikutnya.
Karena kemudian aspek yang lebih teknis misalnya soal skema pembangunannya ya.
Apa itu tadi yang disebut apa itu desainnya.
Kemudian juga kajian-kajian misalnya KLHS.
Dan sebagainya itu kan ditentukan pada titik bentangan yang sudah disampaikan.
Nah, kemudian ada hal yang penting lagi disampaikan oleh Presiden tadi bahwa langkah yang sekarang ini menjadi wilayah eksekutif atau eksekutif proses.
Itu juga nanti akan dilakukan pembahasan dengan legislatif.
Penyiapan undang undang dan sebagainya.
Di situ peran legislatif nanti begitu ya.
Nah, artinya apa?
Bahwa ini pemindahan ibu kota ini juga.
Bukan hanya menjadi kewenangan pemerintah, tapi juga dibahas oleh eksekutif.
Legislatif begitu.
Itu yang sudah disampaikan skema skema itu.
Ini untuk meluruskan juga bahwa kemudian tidak gagah-gagahan eksekutif saja, tapi kemudian nanti tahap selanjutnya Karena tahapannya akan ikut andil begitu ya untuk rancangan undang-undang dan segala macam.
Bang Robert gimana melihat ini?
Kalau melihat.
Prosesnya hari ini memang ini seperti sudah naik kelas ya.
Wacana itu isinya kajian, pernyataan, bahkan permintaan izin secara resmi di Senayan sana, itu semua masih wacana.
Tapi wacana ini kemudian menjadi sesuatu yang lebih nyata ketika sudah masuk ke proses tadi, sudah diumumkan dan diusulkan.
Jadi saya kira sekarang sudah prosesnya politik.
Ketika kemudian rancangan undang undang dikirim ke DPR.
Ketika kemudian juga surat dan kajiannya sudah disampaikan ke DPR.
Karena memang tanpa kerangka regulasi yang jelas, ini proses tidak akan pernah bisa jalan gitu.
Paling tidak ada beberapa undang undang baru dan revisi undang undang yang ada sekarang yang perlu untuk disentuh.
Pertama misalnya adalah yang depan mata Undang-Undang 29 2007 tentang DKI Jakarta yang memang menetapkan kedudukan ibu kota.
Itu ada pada Provinsi DKI Jakarta.
ini dulu harus dicabut undang undang dua puluh sembilan dua ribu tujuh
Kalau enggak kita punya dua ibu kota nanti.
Kemudian yang kedua adalah undang-undang pemerintahan daerah.
Pilkada dan sebagainya juga punya kaitan.
Juga undang-undang yang terkait dengan APBN.
Tapi kan pada tahun tahun pertama kemungkinan ini akan bersandar banyak pada fiskal.
Karena itu memastikan alokasi pendanaan itu ada di APBN.
Itu adalah pekerjaan yang saya kira cukup penting di depan.
Paling tidak di tahun 2020 ini sudah tidak, mata anggarannya memang sudah di tagging ke sana gitu ya.
Kemudian juga pada akhirnya adalah undang undang tentang ibu kota yang baru itu sendiri.
Jadi memang berlapis-lapis kerangka regulasi yang perlu dibuat.
Dan saya kira milestone yang utama adalah tadi sudah diumumkan begitu.
Sudah jelas akan pindah, pindah ke mana juga sudah jelas.
Tinggal kemudian prosesnya sekarang naik tingkat ke proses politik.
Nah, ini saya kira kerja akademik mungkin sudah lumayan kebentuk.
Kerja kerja politik ini yang sekarang kita tunggu.
Bagaimana tim pemerintah akan melobi DPR.
Karena tadi sudah muncul pandangan pandangan DPR bahwa kita kok baru tahunya sekarang.
Atau dapatnya setelah tengah jalan.
Buat saya enggak, karena memang kan ini perlu diwacanakan dulu di publik.
DPR ya prosesnya ya proses politik ketika itu sudah masuk ke pembahasan pembentukan undang undang.
Jadi kira-kira mungkin satu menit. Jadi ada memang langkah kemudian langkah politik tadi.
Pembahasan di DPR atau.
Proses legislatif dan kemudian ada langkah teknokratis.
Saya kira itu yang nanti ini ada beberapa tahapan ya.
Misalnya persiapan sosial dan sebagainya.
Yang penting terjawab dulu bahwa kemudian ibu kota ini akan pindah.
Bahwa kemudian nanti akan ada proses proses yang akan mengikuti ini.
Tentu akan dikerjakan sesuai saluran masing masing.
Tapi saya ke Pak Fadil dulu ya.
Kalau Pak Fadil rasanya.
Punya perspektif yang berbeda.
Ini kalau secara makro hitung hitung untung ruginya gimana nih Pak?
Katanya memang ini belum saatnya begitu.
Apa sebenarnya kajiannya?
Jadi terima kasih nih kita untuk apa namanya sebagai bagian dari wacana publik tadi yang disampaikan oleh Mas Eko dan Pak Robert.
Jadi memang ini kan keputusan yang sangat penting strategis gitu.
Yang saya kira bukan hanya legislatif aja yang berperan.
Kira ini harus kita terus gaungkan lah supaya publik ikut berpartisipasi dalam wacana ini.
Nah, terkait dengan tadi pertanyaan pertama itu.
Ini terkait dengan pemerataan gitu ya.
Memang tadi Presiden juga menyatakan demikian gitu kan.
Bahwa pemindahan ibu kota ini adalah dalam rangka pemerataan ekonomi.
Nah, bagaimana kita mengukur dampak daripada pemindahan ibu kota ini terhadap pemerataan ekonomi gitu.
Jadi ada dua cara kita melihatnya setelah proses itu, pemindahan itu terjadi.
Kayak expose lah gitu kan.
Tapi juga bisa dilakukan ex ante.
Dengan sebuah model ekonomi yang dibuat gitu.
Nah, teman-teman di Indef ini bikin sebuah studi yang saya kira Bappenas juga sudah melakukan studi seperti yang kami buat ini.
Dengan menggunakan model keseimbangan umum.
Itu yang melibatkan semua wilayah regional, provinsi, kemudian semua sektoral dengan menggunakan data input output.
Tabel gitu yang diproduksi oleh BPS dan kemudian dilakukan simulasi.
Simulasinya itu adalah kayak ada shock gitu terhadap perekonomian itu dengan misalnya pemerintah dalam ini melakukan investasi.
Apa namanya, di ibu kota itu.
Sebesar biaya yang tadi di.
466 triliun itu. Kemudian bagaimana investasi itu, shock itu dampaknya terhadap ekonomi regional secara per provinsi dan juga sektoral.
Artinya berbagai sektor dalam perekonomian.
Nah, dari studi ini ya, kalau kita lihat dari aspek pemerataan memang tidak signifikan pengaruhnya itu.
Indef melihat ini tidak signifikan begitu ya?
Tidak signifikan pengaruhnya terhadap pemerataan.
Baik terhadap juga pertumbuhan perekonomian.
Jangka pendek, jangka panjang atau bagaimana?
Kalau ini kan model keseimbangan umum biasanya 2 tahun gitu ya.
Oh, sudah bisa dilihat.
Dari jangka 2 tahun.
Nah, jadi pertanyaannya kemudian adalah apakah ada instrumen atau kebijakan yang lebih efektif.
Kalau memang maksud dan tujuan daripada pemindahan ibu kota ini adalah untuk pemerataan.
Nah, ini dalam hal ini saya melihat bahwa kita sekarang ini kan sedang telah mengalami proses otonomi daerah dan desentralisasi fiskal.
Kemudian daerah itu diberikan dana otonomi umum dan dana alokasi umum dan dana alokasi khusus gitu.
Ya, memang hasilnya memang belum mengembirakan.
Artinya ketimpangan antara Jawa luar Jawa, kawasan barat.
Kawasan Indonesia bagian barat, kawasan Indonesia Timur itu belum mengalami suatu perubahan struktur yang signifikan.
Artinya Jawa itu masih lebih dominan, Indonesia bagian barat ini masih dominan dibandingkan dengan kawasan timur ataupun luar Jawa.
Nah, tapi di situ itu adalah apa namanya nih?
Kalau misalnya digantikan instrumen pemerataan ini dengan pemindahan ibu kota, bagaimana hasilnya? Gitu.
Sepertinya kalau saya melihat cara pandangnya itu adalah bahwa dengan pemindahan ibu kota ini akan menciptakan trigger.
Sehingga perekonomian kemudian memberikan multiplier effect terhadap daerah daerah lain.
Nah, dari studi ini juga kita melihat bahwa multiplier effect terhadap industri industri yang ada di sana dan juga terhadap daerah daerah lain itu tidak terlalu besar, tidak signifikan, tidak berpengaruh.
Kalau bicara angka, persentase.
Kira-kira berapa?
Nanti bisa dilihat kalau misalnya tidak signifikan tuh angkanya tuh 0,0.
Sekian lah gitu. Atau malah.
Atau malah nol gitu kadang-kadang untuk daerah-daerah lain.
Sebabnya itu adalah bahwa perekonomian di daerah tersebut, daerah Kalimantan, itu sekarang ini belum terkoneksi dengan baik.
Kemudian juga interaksi antar sektor dalam perekonomian juga itu juga tidak ada.
Sehingga ketika ada investasi di sana, dampaknya terhadap industri industri yang ada.
Istilahnya itu forward linkage sama backward linkage ya terhadap industri Indonesia itu tidak ada pengaruhnya.
Dan juga terhadap profesi profesi lain yang ada di sana.
Nah, jadi kalau menurut saya sebenarnya yang pertama pertama harus dilakukan kalau memang pemindahan ibu kota ini adalah tujuannya pemerataan.
Maka infrastruktur di daerah tersebut, di daerah Kalimantan, daerah-daerah lain.
Itu harus dibangun terlebih dahulu sehingga interaksi ekonomi itu tercipta dahulu gitu.
Dan juga antar industri industri, antara sektor sektor yang ada.
Nah, sehingga ketika ada investasi, maka ini kemudian menciptakan multiplier effect.
Yang kedua adalah yang dibangunnya kan pusat pemerintahan.
Jadi jasa pemerintahan kalau dalam PDB itu kan pemerintah.
Jadi kalau misalnya industri pasti akan ada dampaknya terhadap.
Industri-industri yang lain kan gitu.
Tapi kalau jasa itu kurang memberikan dampak terhadap sektoral.
Seharusnya di angka persentase berapa, Pak?
Nah, harusnya misalnya kalau mau tuh.
Ya, atau Sabtu.
Atau mungkin lebih daripada sah.
Kalau masa berbicara kita menanamkan satu investasi.
Apa namanya, forward linkage-nya itu harus lebih besar daripada satu.
Walaupun jangka panjang nanti itu tidak terlihat begitu angka angka itu.
Saya nggak bicara jangka panjang.
Mungkin gini ya Mas Ferry, kalau saya melihat ya.
Perlu melihat apa namanya sekuensi yang juga direncanakan pemerintah.
Ini kan pemerintah akan membangun dalam beberapa tahapan.
Hingga 2024 yang dibangun itu kan memang kawasan inti pusat pemerintahan.
Memang kita tidak akan bisa melihat dampak pengganda dari kalau hanya pusat pemerintahan.
Tapi kan 2025 hingga 2009 itu kan ibu kota negaranya.
Jadi lebih luas lagi.
Kemudian 2030 ke atas, baru kemudian kawasan inti yang 1 dan 2.
Jadi memang kalau melihat ukurannya adalah 2 atau 3 tahun memang tidak terlalu nampak.
Karena yang dibangunlah fasilitas fasilitas pusat pemerintahan.
Tapi kalau diperluas jadi fasilitas ibu kota negara, kemudian fasilitas yang.
Infrastruktur pendukungnya tentu juga akan.
Mungkin kalau dibuat begitu Prof ya.
Jadi akan lebih kelihatan antara rencana yang ditetapkan pemerintah dengan dampaknya.
Kata kuncinya udah jelas apa.
Konektivitas di antar wilayah itu dipersiapkan. Iya, antar wilayah dipersiapkan. Oke.
Mungkin nanti bisa dilanjutkan.
Kita lanjutkan nanti Pak Farid masih bersama kita, Pak?
Pak Farid, nanti saya juga akan meminta bagaimana kemudian analisa analisa atau kajian kajian.
Yang mungkin memang sebelumnya sudah pernah disampaikan begitu tentang keputusan presiden hari ini.
CNN Indonesia Prime News segera kembali usai jeda.
Tetap bersama kami.
Kita.
Kembali ke diskusi kita malam ini.
Kita ke Pak Farid.
Pak Farid, keputusan pemerintah Presiden Jokowi tadi sudah mengumumkan Kalimantan Timur akan menjadi lokasi ibu kota.
secara yang benar
Begitu.
Secara tata kota perspektif Anda, apakah ini memang siap untuk membangun semua infrastruktur pendukung yang akan membuat ini menjadi sesuai harapan semua pihak?
Begitu Pak Farid. Ya, jadi kalau berbicaranya dari perspektif tata kota itu juga nggak bisa berbicara masalah 1-2 tahun, karena ini nanti masalah 5, 10, 15, 20 tahun impact-nya itu terhadap Kalimantan secara keseluruhan itu seperti apa.
Makanya dari awal itu sebenarnya yang selalu saya tekankan sebagai pengamat tata kota, sebenarnya ibu kota itu di mana saja, asal itu di Kalimantan itu pasti akan kena dampak.
Itu di Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur akan kena dampak. Kalimantan Timur, Selatan pun akan kena dampak, Tengah juga akan kena dampak, begitu juga Barat dan Utara gitu.
Jadi ini jadi satu kesatuan cerminan adanya political will yang baik gitu dari pemerintah pusat untuk memindahkan atau mengkonsentrasikan secara simbolik pembangunan ibu kota negara yang baru ini di luar dari Pulau Jawa.
Nah, kalau dari perspektif tata kota,
Setelah diumumkan tadi ya, posisinya itu kan berada pada kawasan sebagian kawasan PPU Penajam Paser Utara dan sebagian kawasan Kutai Kartanegara kan.
Di kecamatan yang memang ada perbatasan di antara keduanya.
Nah, kalau kita lihat sebenarnya ini hubungannya nanti juga akan lebih terdampak pada dua kota besar yang sudah menjadi inti perekonomian Kalimantan Timur, yaitu Samarinda.
nah kalau kita lihat sebenarnya ini hubungannya nanti juga akan lebih terdampak pada di kota besar yang sudah menjadi inti perekonomian kalimantan timur yaitu tamarinda
nah kalau kita lihat sebenarnya ini hubungannya nanti juga akan lebih terdampak pada di kota besar yang sudah menjadi inti perekonomian kalimantan timur yaitu tamarinda
Pembangunan IKN sendiri sebenarnya arah pembangunannya kota-kota terdekat termasuk kota Balikpapan itu juga sudah menuju ke arah utara. Sudah menuju ke
Kawasan yang memang tadi begitu diumumkan saya juga cukup kaget, oh memang growth-nya itu memang selama ini seperti itu gitu. Dan di kawasan itu secara tata ruang.

Sekarang juga berada di kawasan yang dekat dengan situ. Jadi ketika ibu kota negara ini dipindahkan ke Kalimantan Timur, itu semua elemen jadinya itu mendukung, termasuk gubernur, baik dari wali kota Balikpapan, Samarinda, Kukar maupun PPU. Seperti itu, kata-katanya kira-kira seperti itu. Artinya memang

nah kalau kita lihat sebenarnya ini hubungannya nanti juga akan lebih terdampak pada di kota besar yang sudah menjadi inti perekonomian kalimantan timur yaitu tamarinda
Nah, itu kan nanti pastinya akan ada perubahan. Nah, jadi pasti ada hubungannya lagi nanti dengan undang-undang ibu kota negara tadi, ya, seperti yang dibahas sebelumnya.
Oke, oke, soal bagaimana kemudian posisinya ini nanti juga ini tidak akan mengganggu tatanan ruang lain begitu ya, atau kawasan hutan begitu, atau kawasan-kawasan yang memang sebelumnya sudah diperuntukkan untuk hal-hal yang.
Berkaitan dengan aktivitas ekonomi masyarakat begitu.
Ya, tidak akan secara signifikan mengganggu gitu ya. Memang ada isu-isu seperti yang disampaikan di media gitu, ada kekurangan seperti bagaimana nanti ketersediaan air tanahnya.
Lalu bagaimana nanti, apakah nanti akan mengurangi hutan seperti itu ya.
Ya, kalau itu kan pasti ada konsekuensi ketika kita membuka lahan, pasti ada konsekuensi.
Bappenas pasti mempunyai kajian-kajian, misalnya tantangannya adalah ketersediaan air tanah.
Maka pasti juga ada kajian-kajian potensi-potensi waduk, karena tadi setelah Pak Jokowi kan Pak Basuki kan juga ada menyampaikan hal-hal yang cukup teknikal gitu.
Lalu bisa jadi nantinya ada perencanaan-perencanaan pengelolaan air laut menjadi air bersih dan lain-lain.
Sebenarnya masih banyak rekayasa-rekayasa teknologi yang juga bisa dilakukan secara teknis.

Nah, yang jelas kawasan ibu kota yang baru ini akan menjadi satu pusat segitiga emas gitu, mendukung dua kota yang sudah ada sebelumnya, artinya yang sudah hidup perekonomian yang sebelumnya, yaitu Kota Balikpapan dan Kota Samarinda.
Oke, oke, oke, baik, baik, baik. Terima kasih Farid Nurrahman, pengamat tata kota dari Institut Teknologi Kalimantan yang sudah bergabung bersama kita malam ini.
Kalau gitu saya ke Pak Robert. Pak Robert, kalau bicara pemerataan seperti ini, konsekuensi logisnya sebenarnya apa sih, Pak?
Maksudnya bagaimana kemudian memastikan bahwa dengan berpindahnya ibu kota walaupun itu juga pemerintahan begitu, tapi memang pemerataan yang digadang-gadangkan ini memang tepat sasaran begitu Pak.
Apa kajian-kajian yang harus dipertimbangkan lagi?
Ya, memang perlu dilihat kalau ini pindah dari Jakarta ke sesuatu yang mungkin bisa di Pulau Jawa.
Dampak bagi pemberatannya nggak akan terlalu besar. Tapi ini kan pindah, saya membaca gini, meskipun secara administrasi, secara hukum, ini pindah dari ibu kota Jakarta ke Kalimantan.
Tapi perspektif yang diangkat mestinya lebih luas lagi, pindah dari Pulau Jawa ke suatu pulau di Kalimantan sehingga kemudian kita akan lihat dampaknya.
Kenapa apa namanya saya lebih optimis ya melihat dampak itu. Kata kuncinya kan di konektivitas.
Sejauh konektivitas baik aktivitas maupun infrastruktur itu bisa dibangun.
Bangun, sesungguhnya dengan makin ke timur, dan saya suka bahwa ini pilihannya ke Kalimantan dan di timur begitu.
Maka hub connecting yang ada di Sulawesi itu bisa kehubung. Paling tidak Sulawesi Barat dan Sulawesi Selatan.
Itu yang garda paling depannya Pulau Sulawesi.
Dan itu sesungguhnya pintu penting buat Indonesia Timur untuk bisa bergerak secara ekonomi, bahkan juga barometer secara politik.
Jadi memang buat saya sih apa namanya, memang kalau melihat atau mengukurnya dalam 2-3 tahun ke depan.
Ini kan nggak statis ya.
Dan kita perlu lihat juga sekuensi yang dibangun pemerintah.
Memang 2-3 tahun rasanya tidak terlalu kelihatan, tetapi jangka panjang ke depan, jangka menengah dan panjang ke depan.
Ini akan kelihatan kalau kata kunci konektivitas itu dibangun.
Satu, kemudian kedua adalah kan pertimbangannya kan tidak hanya soal ekonomi.
Pertimbangan narasi besarnya kan narasi yang terkait dengan membangun suatu nation state yang lebih modern.
Di mana kita mau mengukir suatu sejarah baru.
Dan contoh bagi.
Daerah-daerah lain begitu ya?
Daerah-daerah lain begitu ya.
Maka kemudian bayangan saya kemudian gini, ini tidak akan banyak maknanya kalau yang berpindah itu hanya dimaknai perpindahan fisik ibu kota ke Kalimantan.
Yang mestinya juga terjadi adalah perubahan dalam mindset cara berpikir para pembuat kebijakan bahwa.
Kalau selama ini di Jakarta atau di Pulau Jawa mungkin nyaman melihat bahwa Indonesia ini baik baik saja.
Tapi begitu kemudian mereka berhadapan langsung dengan realitas kehidupan masyarakat sehari hari.
Di Kalimantan, melihat ke depannya ternyata ada Sulawesi, ada Nusa Tenggara, ada Maluku.
Maka perubahan berpikir ini kemudian dari yang tadinya Jakarta sentris, Jawa sentris, kemudian benar-benar Indonesia sentris yang bisa melihat bahwa memang kita butuh sesuatu yang harus berubah dalam paradigma kebijakan, alokasi fiskal dan sebagainya.
Sehingga kemudian memang tidak statis, harus lihatnya lebih dinamis bahwa kemudian perubahan perubahan di tingkat kebijakan itu harus mengikuti perpindahan fisik tadi.
Jadi membaca perpindahan ibu kota itu jangan hanya perpindahan dari Jakarta, harus dibaca sebagai perpindahan dari Pulau Jawa yang selama ini memang terlalu berat bebannya, Mas.
Pak Fadil, yang menarik juga dari apa namanya.
Rencana pemindahan ini bagaimana kemudian banyak pihak merespon anggaran yang dikeluarkan.
Cukup besar begitu, 400 triliun lebih begitu.
Kemudian ini juga disangkut pautkan dengan hutang yang membengkak.
Tapi kalau kita boleh bicara sedikit secara makro, hitung hitungannya secara rigid itu seperti apa sih, Pak?
Berapa anggaran negara yang akan diambil begitu dan berapa kemudian kerjasama dengan swasta.
Dengan BUMN ini seperti apa formulanya nanti Pak? Agar kemudian ini menjawab pertanyaan-pertanyaan seperti itu begitu.
Ya, saya kira kalau yang dari Bapak Nas tadi sampaikan itu kan 466 triliun biayanya itu.
Tapi kemudian juga ada ininya, ada apa namanya, ada skenario nya kan.
Skenario pertama itu kalau misalnya 40 ribu hektar itu 466 triliun.
Kemudian kalau misalnya 30 ribu hektar itu 323 triliun.
Itu kan, tapi kalau yang Korea pertama itu 5 tahun gitu kan.
Itu pindah sana, kemudian kalau yang sekali kedua itu ya bisa 10 tahun gitu kan.
Jadi nah sekarang skema-skemanya juga tadi sudah disampaikan oleh apa namanya Bappenas itu.
Bahwa ada sekitar 100 triliun dari APBN, kemudian juga ada KPPBU dengan BUMN dan swasta.
Ada juga yang peranan swasta gitu.
Nah, mungkin kalau dari sisi itu sih saya kira bukan sesuatu yang rumit untuk dilaksanakan.
Tapi tentunya tetap harus governance ya gitu, tata kelolanya.
Misalnya kalau menyangkut di Ruslah gitu kan, gedung Kementerian X di sini di apa namanya di swasta, kelas swasta, kemudian mereka membangun di apa namanya di ibu kota yang baru itu katakan.
Itu kan memerlukan proses yang cukup lama.
Karena harus ada persetujuan dari Menteri Keuangan, prosesnya lama juga, ada assessment dan seterusnya.
Saya kira proses administrasinya mungkin yang lama gitu.
Tapi skemanya itu biasa saya kira sudah banyak dilakukan.
Tapi pertanyaannya itu adalah apakah kita memiliki ruang fiskal yang cukup, ya kan, dalam 5 tahun mendatang itu.
Ini yang saya kira persoalan yang di.

Apalagi 2 tahun mendatang ini perekonomian kita itu akan dihadapi pada gejolak dan yang cukup.
Besar ya.
Dan juga ketidakpastian yang cukup tinggi.
Akibat daripada perekonomian global yang sekarang ini kacau balau lah akibat Trump lah.
Perang Cina dan sebagainya. Akhirnya kita harus melihat bahwa resources kita tuh nggak memiliki ruang fiskal yang cukup leluasa ya.
Untuk bisa mengalokasikan misalnya saja dana itu untuk pembangunan dengan skala yang besar seperti ibu kota negara itu.
Satu kemudian satu itu.
Yang kedua adalah Pak Jokowi, presiden kita, itu kan sudah menetapkan agenda utama dalam 5 tahun mendatang gitu.
Itu adalah sumber daya manusia, infrastruktur, dan reformasi birokrasi lah.
Tiga agenda itu saya kira itu cukup memerlukan resources yang cukup besar.
Laksanakan secara baik ya kan.
Nah, terlebih lagi sejak 2020, 30 ke sananya itu kita akan mengalami apa yang disebut sebagai bonus demografi.
Tapi kan kalau bicara anggaran semua pos pos itu kan sudah ada masing masing.
Nah, sekarang resources yang kita miliki ini, ya, apakah kan kalau misalnya dalam ekonomi gimana pun juga ada trade off, Mas.
Kalau kita mau beli pisang, kita nggak bisa beli singkong.
Nah sekarang kecuali kalau kita punya resources yang nggak terbatas kan gitu.
Jadi kalau misalnya adalah masalah prioritas, masalah urgensi, yang itu yang menurut saya itu adalah apa namanya harus diperhatikan gitu.
Bisa dikatakan tidak realistis begitu?
Kalau menurut saya dalam konteks itu lebih baik sekarang ini 5 tahun batang, 10 tahun mendatang itu kita gunakan resources yang kita miliki itu untuk tiga hal tadi itu.
Pembangunan sumber daya manusia yang berkualitas untuk menyambut bonus demografi.
Infrastruktur dengan membangun konektivitas dan juga mungkin berbagai kota-kota pusat pertumbuhan baru ya di berbagai daerah, bukan hanya di satu kota aja seperti ibu kota negara.
Dan yang ketiga adalah mengefisienkan birokrasi sehingga lebih lincah lagi.
Oke, oke, oke. Berarti kajiannya begitu, tapi Mas Eko kayaknya punya jawaban.
Ini ditahan dulu Mas Eko, kita break dulu. CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Usai jeda.
Kita kembali ke diskusi kita malam ini. Oke, kalau tadi Pak Fadil, Mas Eko sudah mengatakan bahwa kemudian kurang realistis lah.
Kalau dari kajian ekonominya ada persentase persentase yang dipaparkan tadi.
Tapi kan tidak begitu kalau Mas Eko melihatnya justru ini akan ada kajian kajian lain yang dipersiapkan untuk mengantisipasi hal hal itu.
Ya, dari ini kita nyambung aja ya dari apa tadi yang menjadi sumber dari pembiayaan.
Nah, kemudian kita kaitkan nanti soal sebenarnya hal lain, soal pembangunan SD manusia.
Yang menjadi prioritas dari Pak Jokowi.
lima tahun ke depan ya
Ya, nah jadi dari skema yang ada itu ada 1, 2, 3, kalau nggak salah 4 ya, termasuk peran swasta.
Yang akan diambil gitu.
Ya, nah tapi itu pun juga bukan misalnya bahwa ini untuk membangun nomenklaturnya untuk membangun ibu kota.
Itu masuk ke PUPera dan sebagainya untuk membangun infrastruktur awal.
Nah, itu ada 90.
Kerjasama pemerintah dengan badan usaha.
Kerjasama ini adalah mengoptimalkan apa yang ditinggalkan di.
apa yang ditinggalkan di dki ini
Jadi ada gedung-gedung, kantor dan sebagainya bisa misalnya apakah itu melalui BOT atau kemudian disewakan dan sebagainya.
Untuk pembiayaan di sana.
Memang tadi hal hal yang perlu disampaikan tadi adalah soal landasan administratifnya ini perlu kemudian nanti mendapat perhatian.
Supaya ada apa tidak menyalahi soal governance ya, tata kelolanya.
Nah, jadi kemudian tadi ini juga menepis bahwa soal tadi utang dan sebagainya.
Jadi pemerintah sudah memberikan atau membuat skema tadi tentang peran dari APBN.
Kemudian kerjasama pemerintah dengan badan usaha.
Dan kemudian.
Nah, kemudian soal pengutamaan nanti akan terkurang dan sebagainya.
Rupanya, saya kira tidak.
Pidato kenegaraan presiden tanggal 16 kemarin itu di dalam penyampaian nota keuangan semuanya terlihat sebetulnya.
Bagaimana proyeksi pemerintahan ini ke depan untuk memperkuat namanya pembangunan manusia.
Atau yang disebut oleh Presiden SDM unggul menuju Indonesia maju.
Jadi kalau kita lihat konsistensi itu misalnya yang dua sektor aja ya.
Soal peningkatan anggaran di bidang pendidikan dan kemudian di bidang kesehatan.
Itu sangat sangat konsisten di situ.
29 sekian persen dari pemerintahan ini.
Ini untuk misalnya menyediakan apa.
Kemudian juga penyiapan apa itu sekolah-sekolah yang berbasis vokasi dan kemudian penyiapan ke arah industri.
Nah, kemudian di sektor kesehatan juga hampir justru mengalami kenaikan dua kali lipat.
Dari 300 sekian menjadi apa dari 100 sekian menjadi saya angkanya lupa.
Tapi waktu saya mendengarkan pidato presiden itu.
Saya cocokkan itu hampir dua kali lipat.
Kenaikan anggaran di bidang kesehatan.
Kenapa ini penting?
Karena inilah yang kemudian menjadi basis dasar pembangunan kualitas manusia.
Untuk mempersiapkan SDM kita lebih maju lagi.
Jadi makanya kemudian akses pada kesehatan dasar.
Kemudian kesehatan ibu dan anak itu menjadi penting di situ.
Nah, pembiayaan pembiayaan ini yang kemudian bahwa.
Di dalam pemerintahan.
Pak Jokowi JK yang kemudian akan dilanjutkan oleh pemerintahan Pak Jokowi dengan Pak Maruf Amin.
Ada satu konsistensi dan kemudian progres di dalam pembangunan manusia.
Termasuk sebenarnya pembangunan infrastruktur.
Beban yang kemarin menjadi fondasi dari pemerintahan yang 5 tahun ke depan.
Jadi melihat infrastruktur jangan dilihat kemudian bahwa ini satu pembangunan yang misalnya.
Hanya jembatan, tol laut dan sebagainya.
Nah, seluruhnya harus dilihat pada aspek penguatan manusianya.
Karena misalnya soal kematian ibu dan anak dan sebagainya ya.
Misalnya yang terkait dengan soal kesehatan.
Itu juga karena fasilitas infrastrukturnya yang tidak bagus.
Jadi semuanya adalah integrated melihatnya. Saya kira itu.
Oke, gimana Pak Fadil? Backgroundnya juga sampai ke sana untuk membaca angka-angka yang tadi keluar atau evaluasinya?
Memang kan sebenarnya sudah dari apa yang sekarang berjalan gitu ya.
Ya, kalau memang demikian kan seharusnya di tahun 2020 sudah dianggarkan.
Tapi kan ini belum dianggarkan.
Jadi memang saya kira nggak tahu misalnya dalam APBNP mungkin nanti dirubah bisa saja.
Sampai sekarang kenyataannya kan tidak dianggarkan ya.
Jadi mungkin 2021 dianggarkannya itu. Nah, tapi
Ya itu normatif bisa seperti itu.
Kita kan menghadapi persoalan yang konkret.
Terkait dengan masalah pertumbuhan perekonomian kita.
Kemudian tax revenue kita juga masih stagnan.
Ekspor kita sekarang defisit.
Kemudian current account kita bermasalah gitu kan.
Jadi ini persoalan real yang dihadapi menurut saya.
Dalam 5 tahun ke depan itu seperti itu.
Nah, apa namanya, dengan artinya kan dengan demikian.
Resources yang kita miliki ya untuk membiayai ke semua prioritas pembangunan yang tadi disampaikan oleh Mas Eko itu.
Itu juga masih belum pasti.
Sumber daya manusia gimana, infrastruktur di mana gitu kan.
Nah, jadi kita memerlukan satu fokus gitu ya.
Nah, belum lagi tadi pertanyaannya adalah bahwa disampaikan bahwa kita juga akan membangun 10 metropolitan.
Kota metropolitan di Jawa dan di luar Jawa.
Kita juga akan tetap melaksanakan menanggulangi persoalan Jakarta dan sekitarnya.
Yang itu katanya memerlukan biaya sebesar 571 triliun gitu kan.
Nah, itu gimana gitu loh.
Apakah dengan pindah ibu kota ke sana?
yang tadi salah satu tujuannya itu
Tujuannya itu karena daya dukung Jakarta dan Jawa ini sudah tidak memadai lagi.
Persoalan di Jawa dan di Jakarta ikut terselesaikan.
Kan enggak gitu.
Karena tetap saya kira Jawa akan tumbuh karena kan bisnis tetap di sini gitu.
Nah, di tengah berbagai persoalan-persoalan yang dihadapi itu gitu kan, dengan resources yang sangat terbatas gitu kan.
Jadi saya kira kita harus betul-betul menggunakannya itu dengan targeted, fokus.
Dan yang akan memberikan dampak yang paling besar terhadap perekonomian.
Dan terhadap tantangan kita di tahun 2030 sampai 2045 itu, yaitu adalah bonus demografi. Oke.
Jadi jangan sampai kita mengalami bonus demografi yang itu sebenarnya once of lifetime dalam perjalanan sebuah bangsa.
Nilai PISA kita itu kalah sama Vietnam dan Cina.
Nah, hal hal semacam ini yang saya kira harusnya lebih memerlukan perhatian utama gitu.
Pak Robert, artinya kemudian ini mempertegas bahwa pemindahan ibu kota ini tidak serta-merta ini menjadi sebuah pemerataan.
Pembangunan.
Justru dilihat sebagai kegagalan pemerataan ekonomi begitu atau bagaimana?
Kalau bicara kegagalan gitu ya, ya otonomi juga pada tingkat tertentu tidak berdampak untuk positif untuk mengoreksi ketimpangan antar wilayah kita. Gitu.
Coba bayangkan data sebelum 2001 sampai sekarang sama aja.
Jawa itu tetap dominan.
Jadi memang saya kira kita butuh suatu terobosan besar.
Jadi yang tadi sampaikan Pak.
Fadil itu adalah poin poin yang harus juga dibahas di DPR sana untuk kita lebih realistis.
Tetapi kan sisi lain juga kita punya optimisme juga bahwa dengan menghadirkan ini kan ekonomi mungkin memang membuat agak ngerem prosesnya ya.
Tetapi kan di luar itu kalau membaca dari sisi politiknya, kemudian desentralisasinya, otonomi daerahnya, kemudian juga soal sosial dan sebagainya.
Mungkin kita bisa lebih melihat.
Peluang-peluang yang lain.
Dan buat saya memang inilah apa namanya jawaban kita untuk lebih mendorong lagi ya Indonesia sentris hari ini yang masih berpusat pada Pulau Jawa gitu loh.
Kita sulit sekali menghadirkan negara ke timur sana kalau masih berputar putar di sini.
Jadi memang saya kira ini terobosan yang tentu DPR nanti akan melihat semua, mendengar semua.
Dan sebenarnya di luar itu Pak Fadil ya, saya berharap begini ya, Mas Eko, selain proses politik di DPR.
Kita butuh suatu apa namanya.
Kalau sekarang ini kan nyebar, Bappenas buat kajian, KSP entah apa, kemudian ATR dan sebagainya.
Kita butuh suatu badan otorita khusus ya yang secara ad hoc berperan sebagai apa?
Jadi ini bukan hanya proses di internal pemerintahan.
Ini bukan hanya diskusi di kalangan para teknokrat dan politisi, tapi melibatkan publik, akademisi dan sebagainya.
Sehingga kemudian berbagai hitungan tadi itu bisa masuk gitu loh mas.
Kemudian kedua adalah badan otorita khusus seperti ini penting untuk tidak lagi mengambil pekerjaan pekerjaan kementerian lembaga.
Yang hari ini portofolionya udah baku.
Nggak ada yang diserahkan tugas untuk pemindahan kecuali suatu lembaga baru atau KSP mungkin saya nggak tahu.
Yang itu memang secara khusus dia akan mengurus semua proses perpindahannya, proses lobby lobby juga mungkin politik di sana.
Dan nanti kalau saya, karena saya dari sisi pemerintahan ya.
Dan nanti ketika sudah pindah ke ibu kota yang baru.
Kan nggak mungkin pusat mengurus sendiri sebagai Pemda, enggak.
Pasti butuh suatu otoritas lokal yang akan mengurus itu.
Nah, sebelum otoritas lokal itu dibentuk, model pemerintahan seperti apa?
Ini badan yang seperti badan transisi untuk menjalankan 2-3 tahun dulu fungsi fungsi pemerintahan dasar gitu.
Jadi banyak hal yang saya kira perlu kita tidak sekedar ekonomi ya.
Banyak hal yang perlu kita siapkan.
Oke, Mas Eko.
Bisa dikatakan langkah pertama begitu ya setelah keputusan hari ini.
Yakinkan kita semua bahwa kemudian rekomendasi dari Pak Robert, dari Pak Fadil.
Ini akan menjadi catatan yang akan dikerjakan, PR besar juga yang akan diselesaikan.
Mengingat ini sudah ada keputusan, apa kemudian yang bisa membuat kita yakin bahwa semua ini bisa selesai dan.
Harapan harapan kesejahteraan pemerataan ini terhadap adanya harapan ibu kota baru ini juga bisa terwujud.
Ya, mungkin nyambung aja dulu.
Jadi soal badan otorita yang akan mengurus soal perpindahan ini sampai kemudian transisinya.
Itu memang di dalam kajian Bappenas itu ada.
Dan itu langsung di bawah presiden.
Supaya kemudian kendali presiden itu bisa langsung direct ya.
Alat kerja presiden.
Nah, itu seperti kayak misalnya badan otorita apa itu.
Danau Toba dan sebagainya.
Kemudian Batam dan sebagainya.
Nah, kemudian yang paling penting dari semua ini tadi.
Masukan Mas Fadil, Mas siapa?
Juga.
Menurut saya bahwa soal perpindahan ini narasinya ya kemudian tidak ada.
Yang menjadi catatan sebetulnya adalah bagaimana kemudian.
Wilayah-wilayah lingkungan sekitar ya yang terintegrasi di dalam ibu kota nanti.
Supaya kemudian pemanfaatannya itu akan lebih maksimal.
Nah, itu tentu ini menjadi catatan.
Keterhubungan ini kemudian menjadi penting di dalam memaksimalkan nanti fungsi ibu kota itu.
Untuk semacam regional development ya.
Nah, itu yang paling pokok.
Kemudian sebetulnya tidak hanya narasi soal pemerataan.
Sebenarnya banyak narasi yang lain ya.
Presiden tadi juga menyampaikan sebenarnya soal narasi kebanggaan nasional.
Bahwa desain soal ibu kota baru ini adalah desain pertama.
Pasca kita dijajah oleh pemerintah Belanda.
Bahkan sebetulnya catatannya bahwa saat zaman Belanda pun.
Sebenarnya dia sudah ingin memindahkan ibu kota.
Nah, misalnya tanda tandanya apa?
Itu misalnya yang ke Bandung aja.
Itu jawatan kereta api.
Tapi.
Itu kemudian ada di Bandung.
Jadi sebenarnya ada langkah-langkah yang sudah dari zaman kolonial pun sudah.
Nah, rancangan ini tadi Presiden memberikan satu narasi bahwa ini bagian dari kebanggaan nasional.
Salah satunya ya.
Ya, catatan singkat saja. Ya.
Perpindahan ibu kota itu hal yang wajar.
sebenarnya negara negara yang melakukan itu
Persoalannya itu adalah kapan itu dilakukan.
Nah, biasanya mereka melakukan.
Kita ekonominya tumbuh bagus.
Ya kan, ruang fiskalnya cukup tersedia gitu kan.
China misalnya itu membangun 50 kota baru.
Malaysia juga begitu.
Apakah ini waktu yang cukup tepat gitu aja.
Kita tentu berharap bahwa kemudian apa yang diputuskan hari ini ya itu tadi sesuai harapan.
Ini sebuah kebanggaan, ini juga sebuah harapan baru.
Pemerataan, kesejahteraan, nilai-nilai luhur Pancasila juga diterapkan di situ.
Tapi kemudian bagaimana nanti menjawab semua rekomendasi dan catatan ini.
Dan tantangan ini bisa terwujud sesuai dengan harapan masyarakat Indonesia.
Dan terima kasih Mas Eko.
Pak Fadil dan Pak Robert, terima kasih untuk hadir malam ini.
CNN Indonesia Prime News masih kembali dengan sejumlah informasi menarik lainnya.
Tetap bersama kami.